Karena belum juga diangkat menjadi PNS, puluhan guru tidak tetap atau GTT kategori 1 Kabupaten Nganjuk.
Selasa sore nekat bertemu Presiden dengan melakukan perjalanan menggunakan sepeda motor menuju Jakarta.
Keberangkatan pahlawan tanpa tanda jasa ini pun diwarnai isak tangis keluarga.
Suasana haru dan isak tangis nampak saat melepas puluhan guru tidak tetap kategori 1 asal Nganjuk.
Yang melakukan perjalanan menuju Jakarta.
Dari depan Pemkab Nganjuk, para guru ini melakukan perjalanan menggunakan sepeda motor menuju Jakarta.
Untuk menemui secara langsung Presiden Joko Widodo.
Hal ini dilakukan.
Untuk memperjuangkan nasib guru tidak tetap yang tak juga diangkat sebagai PNS.
Kami honorer K1 akan memohon persamaan hak sekaligus persamaan keadilan.
Seperti halnya honorer kategori 1 di seluruh wilayah negara kesatuan Republik Indonesia.
Para guru berharap jika nanti sudah bertemu langsung dengan presiden.
Akan ada solusi sehingga guru tidak tetap Nganjuk bisa diangkat menjadi PNS sesuai dengan tuntutan.
Agung Wibowo, Nganjuk.